Sejak akhir pekan lalu, heboh pemberitaan terkait seorang pegawai Badan Narkotika Nasional yang ditemukan tewas dengan luka tembak di punggungnya.
Suami korban menjadi tersangka dalam kasus ini.
Ya, polisi sendiri menduga bahwa motif penembakan ini adalah cekcok persoalan rumah tangga.
Bahkan keluarga tersangka juga menyebutkan bahwa korban ini kerap menganiaya sang suami.
September 2017, Indria Kameswari ditemukan tak bernyawa di rumahnya di Cijeruk, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Korban ditemukan oleh tetangganya yang baru saja menunaikan salat Idul Adha.
Dari hasil olah TKP, ditemukan luka tembak di punggung korban.
Polisi pun tidak menemukan adanya barang yang hilang.
Sehari sebelum ditemukan tewas, Indria sempat mengunggah
Tiga foto ke akun Instagram miliknya.
Indria merupakan pegawai Balai Diklat Badan Narkotika Nasional atau BNN Lido.
Dari dua kali pernikahan, Indria dikaruniai dua orang anak.
Putra pertamanya kini duduk di bangku SMP, sedangkan putri dari pernikahan kedua baru berusia 3 tahun.
Dari hasil olah TKP, polisi mencurigai suami kedua Indria, Abdul Malik Aziz.
Dari kesaksian petugas keamanan diketahui bahwa suami korban meninggalkan.
Rumah sesaat sebelum jasad Indira ditemukan.
Selain itu, tetangga juga mendengar suara ledakan dari dalam rumah.
Dalam 2 hari, Satuan Reserse Kriminal Polresta Bogor dan Unit Jatanras Polda Kepri.
Menangkap Abdul Aziz dan temannya di Batam, Kepulauan Riau.
Ia langsung diterbangkan ke Jakarta untuk menjalani pemeriksaan.
Namun polisi tidak menemukan senjata api yang diduga digunakan untuk membunuh korban.
Abdul Aziz pun ditetapkan sebagai tersangka.
Hukumannya biasanya berapa? Seumur hidup atau gimana?
Tahun 20 tahun penjara.
Pasal berlapis juga.
Berlapis, nanti kita lihat bagaimana yang bersangkutan juga.
Termasuk juga nantinya pasal-pasal yang lain.
Dari hasil pemeriksaan, polisi memastikan motif tersangka menghabisi istrinya.
Lantaran terlibat cekcok persoalan rumah tangga.
Hal ini juga diakui kakak tersangka.
Berupa pisau pemukulan Ibu Indria terhadap suaminya.
Dan rekaman Ibu Indria sedang maki-maki suami. Nei.
Pihak kuasa hukum tersangka berharap bukti-bukti tersebut dapat meringankan hukuman tersangka.
Ketika nanti di pengadilan kita arahkan ke pasal 49 ayat 1 KUHP.
Yang pada dasarnya di situ menjelaskan tentang pembelaan darurat.
Itu dibolehkan apabila terjadi ancaman yang mengguncang kita.
Yang memaksa untuk melakukan perlawanan.
Sedikitnya 7 orang saksi terkait juga ikut diperiksa intensif dalam kasus ini.
Polisi hingga kini masih menyelidiki pihak lain yang terlibat membantu pelaku.
Dalam proses pelarian hingga ke Riau.
Ya, sampai saat ini petugas Polres Bogor, Jawa Barat ini masih mencari asal-usul senjata api.
Yang digunakan dalam kasus pembunuhan pegawai BNN Lido ini.
Tiga butir peluru yang ditemukan dalam tas milik tersangka yang sempat tertahan di bandara.
Juga ditemukan pada saat kabur.
Iya, dan sebelumnya dari pihak keluarga tersangka ini juga mengatakan bahwa senjata api
Yang diduga digunakan tersangka untuk membunuh istrinya ini adalah milik korban.
Pihak keluarga tersangka sudah lama mengetahui korban memiliki senjata api.
Lantaran setiap kali bertengkar, korban kerap mengancam dengan senjata api.
Keberadaan senjata api yang digunakan pelaku dalam kasus pembunuhan Indria Kameswari.
Pegawai BNN Lido Jawa Barat hingga kini masih belum jelas.
Tiga butir peluru yang ditemukan dalam tas milik tersangka juga masih diidentifikasi.
Untuk nantinya dicocokkan dengan peluru yang bersarang pada tubuh korban.
Untuk kepemilikan yang saya bilang tadi belum konsisten keterangan dari tersangka.
Baik itu asal senjata api maupun keberadaannya sampai saat ini.
Nah, kemudian dari pihak kepolisian tetap melakukan upaya pencarian terhadap senjata tersebut.
Kasus pembunuhan Indria Kameswari dinilai keluarga tersangka masih memiliki banyak kejanggalan.
Keluarga tersangka meyakini senjata api yang digunakan untuk membunuh Indria adalah milik korban sendiri.
Keyakinan keluarga itu lantaran mengetahui sikap kasar korban, terutama saat terjadi pertengkaran.
Korban kerap kali mengancam dengan senjata api, bahkan sopir pribadi korban juga pernah diancam dengan senjata api milik korban.
Udah setahun yang lalu, saya kan jadi supir pribadi. Begitu saya pulang ke rumahnya, itu mobil emang habis nyerempet, nyerempet trotoar. Dia nanya, "Amin, ini mobil

Bilang saya gituin. Nggak bisa.
saya bilang kenapa bisa menempel
Langsung megang begitu. Oh, sempat ngeluarin, Pak?
Ya, dari tas itu.
Tapi abang tahu itu pistol ya?
Terkait senjata api yang digunakan tersangka, BNN memastikan tidak pernah melengkapi korban yang bekerja sebagai staf rehabilitasi BNN Lido dengan senjata api.
Secara prosedural dibekali tidak untuk BNN untuk rehabilitasi? Oh, rehabilitasi.
Nggak ada rehabilitasi ya, kecuali penindakan, pemberantasan, itu senjatanya lengkap.
Informasi mengenai sumber senjata api yang digunakan pelaku masih simpang siur.
Hingga kini petugas Polres Bogor mengaku kesulitan mencari bukti senjata api sehingga belum terungkap dari mana asal-usul senjata tersebut.